Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa.
Senin pagi meninjau banjir akibat luapan Sungai Gunting di Mojokerto.
Yang merendam ratusan permukiman warga.
Banjir akibat luapan Sungai Gunting mendapat perhatian serius dari Pemprov Jawa Timur.
Senin pagi, Gubernur Jawa Timur Kofifa Indar Parawansa.
Dengan menggunakan perahu.
Menyisiri lokasi terdampak banjir yang terjadi hampir sepekan terakhir.
Hingga saat ini ketinggian air banjir relatif tinggi antara 50 hingga 80 cm.
Menurut Kofifah, banjir terjadi akibat sejumlah sungai yang mengalami pendangkalan.
Untuk itu, Pemprov Jatim akan segera merevitalisasi sungai.
Gubernur Jatim juga meminta Balai Besar Wilayah Sungai atau BBWS.
Untuk membuka semua pintu air di Dam Sipon.
Agar genangan air yang merendam permukiman segera surut.
Harus sangat banyak dilakukan revitalisasi.
Dari Balai Besar Bengawan Solo.
Arusnya juga Brantas.
Nah, titik-titiknya ada yang karena sedimentasi.
Sedimentasi berarti harus dilakukan normalisasi.
Tetapi yang lebih strategis permanen jangka panjang adalah.
Ada waduk, ada tanggul.
Ada waduk pintunya harus cukup.
Ada tanggul, pintunya juga harus cukup.
Nah, ini salah satunya adalah.
Kalau di Mojokerto kasusnya Sipon.
Diketahui ternyata ada tiga.
Satu yang terbuka, 1,5 terbuka.
Satu lagi masih tertutup.